Muhammad Chandra Gumelar viral di media sosial usai cuitannya di Twitter.
Yang menceritakan pernikahannya gratis bersama sang istri di KUA Mampang Prapatan.
Selain karena pandemi COVID-19, Odong dan istrinya juga merasa menikah hanya di KUA lebih mudah.
Tidak merepotkan dan juga gratis.
Selain itu, mereka dapat mengalokasikan uang untuk memiliki jadwal honeymoon yang lebih panjang.
Kayaknya kita nggak usah deh sampai banyak gitu energinya. Terus juga teman-teman kita juga dikit.
Jadi kayak ya udahlah, kita nikah yang simple, terus di KUA, di tempat yang emang semestinya buat menikah gitu, KUA gitu, kantor urusan agama.
Tak hanya Odong, media sosial juga diramaikan oleh sederet pasangan lainnya.
Yang juga mengunggah kesuksesannya menikah hanya di KUA tanpa menggelar acara resepsi.
Lantas bagaimana warga menilai tren ini?
Mengingat di masyarakat kita pernikahan identik dengan dirayakan secara besar-besaran.
Setuju ya kalau di KUA ya, karena nggak memberatkan si calon pengantin.
Dan pengantin juga butuh merencanakan kehidupan dia setelah nikah kan.
Balik ke preferensi pribadi ya. Jadi sebenarnya mau nikah secara mewah atau cuma di KUA sebenarnya nggak masalah sih.
Kalau saya memang harus resepsi, Mas, karena kan saya masih muda kan.
Rekan, saudara, dan keluarga juga harus tahu kan kalau cuman sebatas KUA.
Doang kayaknya enggak kali sih. Sementara itu, tren
Viral pasangan yang menikah di KUA juga disambut positif oleh Kepala KUA Kecamatan Pasar Minggu, Daud.

Menurutnya, tren ini mengembalikan fungsi awal KUA sebagai pusat pelayanan.
Serta membantu para penghulu agar tidak perlu keluar di luar jam kerja mereka.
Meski begitu, menikah gratis di KUA hanya berlaku bila digelar pada hari kerja saja.
Bila menikah di akhir pekan atau memanggil penghulu KUA ke lokasi calon pengantin akan dikenakan biaya sebesar Rp600.000.
Itu pilihan yang cukup rasional lah ya. Karena mengingat dan mungkin pertimbangannya kan.
Low budget lah ya, dengan suasana yang sederhana, simple, tapi juga tidak mengurangi khidmatnya pernikahan kan.
Kemudian juga secara cost dan juga orang yang dihadirkan juga tidak terus seperti di rumah atau di gedung.
Mungkin mereka juga merasa energinya tidak banyak keluar untuk sebuah acara akad.
Untuk menikah di KUA, calon pengantin harus terlebih dahulu mengisi form data pribadi secara online di aplikasi Pusaka.
Atau website daftar nikah online.
Selanjutnya, lakukan verifikasi data di kantor KUA yang dipilih dengan membawa berkas pendaftaran nikah.
Seperti surat pengantar dari RT dan RW hingga surat pernyataan belum pernah menikah.
Dari kacamata psikologi, tren nikah hanya di KUA ini menunjukkan telah terjadinya sedikit pergeseran terhadap masyarakat modern saat ini.
Mengingat masyarakat Indonesia dengan beragam budaya.
memang masih ideal untuk menikah di kua
Masih identik dengan pernikahan bukan hanya antar dua insan.
Melainkan menggabungkan dua keluarga besar.
Sehingga menggelar resepsi saat pernikahan seolah menjadi sebuah kewajiban.
Bahkan bagi sebagian orang menggelar resepsi pernikahan juga bagian dari gengsi.
Tak sedikit yang rela terlilit utang untuk menghindari cibiran keluarga ataupun kolega.
Meski begitu, pernikahan yang lebih sederhana dan mengundang kerabat terdekat.
Bukan berarti tidak sopan.
Yang terpenting adalah mengkomunikasikan pada kedua belah pihak keluarga.
Dengan alasan yang jelas untuk menghindari terjadinya konflik.
Calon pengantin ini perlu untuk mengkomunikasikan dengan masing-masing keluarga.
Pasti mungkin akan ada konflik gitu ya.
Tetapi bagaimana mereka bisa memberikan proposal lengkap kepada keluarganya.
Kenapa buat mereka menjadi penting banget.
Ini cuman sederhana ya.
Mungkin karena ingin menabung.
Mungkin karena memang ada goals lain.
Sadarilah, pernikahan merupakan awal dari kehidupan berumah tangga.
Masih banyak biaya besar yang menanti depan mata.
Jika mampu, tidak ada salahnya untuk menggelar acara khusus saat menikah.
Namun jika tidak, tidak perlu memaksakan diri sehingga menyusahkan Anda di masa depan.
Yang penting adalah menikah secara halal dan juga legal yang tercatat di negara serta di akhirat.